Ya, selanjutnya pemirsa, kami telah merangkum beberapa pertanyaan warganet.
Seputar COVID-19 dalam segmen Dokter Menjawab.
Dan sudah bergabung hari ini melalui sambungan Zoom.
Dokter spesialis kedokteran olahraga Grace Joselini Corlesa.
Langsung saja kita sapa. Selamat sore Dr. Grace, apa kabar?
Selamat sore, kabar baik.
Baik, nah Dokter Grace ini sudah siap menjawab pertanyaan para warganet hari ini?
Langsung kita buka pertanyaan yang pertama.
Di segmen Dokter Menjawab hari ini.
Ini datang dari Twitter dengan username @ar873OK.
Dok, saya ingin bertanya apakah baik di saat olahraga bersepeda
Dengan menggunakan masker kain dan sarapan itu.
Apakah sebelum berolahraga atau setelah berolahraga?
Ya, jadi memang kalau berolahraga.
Masker pada saat bersepeda itu relatif aman.
Asalkan tidak punya riwayat penyakit.
Misalnya penyakit jantung atau penyakit asma.
Di intensitas ringan hingga sedang saja.
Jangan lupa selalu membawa masker cadangan.
Sekitar 1 sampai 2 masker cadangan.
Karena masker kita juga nggak sehat ya.
Kalau misalnya bernafas pada saat.
Masker dengan kondisi yang basah atau lembab.
Untuk sarapan sendiri sebaiknya 2 sampai 3 jam sebelum berolahraga.
Karena itu akan dipakai untuk kita berolahraga.
Energinya akan dipakai untuk kita berolahraga.
Oke, nah dokter, untuk yang masker kain ini
Cara menggantinya atau waktu penggantinya itu sebaiknya berapa lama ya?
Rata-rata sih sebenarnya kalau udah basah aja.
Kalau lagi olahraga kan kita lihat-lihat ya.
Karena nggak semua orang kan gampang berkeringat.
Sebenarnya kalau dalam kondisi yang normal.
Paling 3 sampai 4.
Jam kita sudah berganti masker.
Tapi kalau misalnya olahraga sekarang kan memang yang disarankan kan sekitar 1 jam paling lama.
Jadi kalau kita bawalah satu dua yang pada saat basah saja kita ganti.
Jadi belum ada harus berapa lama baru ganti.
Dirasa aja kalau misalnya memang sudah mulai lembab, basah karena berkeringat.
Ya sebaiknya diganti.
Oke, menyesuaikan dengan kondisi masing-masing begitu ya dokter ya?
Iya, nah kita ke pertanyaan selanjutnya ini dokter.
Hari ini datang.
Dari @s_
Tirta Wijaya.
Dok, mau tanya, kalau badan suka pegal-pegal semua,
Dan suka sesak nafas kalau terlalu banyak bergerak aktif.
Dan bagaimana cara menyembuhkannya?
Iya, jadi ini sebenarnya banyak sekali ya informasi yang harusnya digali dari sini.
Tapi paling tidak yang pertama misalnya usianya berapa tahun.
Kemudian juga apakah sudah pernah melakukan medical check up.
Dan yang kedua juga apakah punya penyakit.
Riwayat penyakit atau penyakit penyerta.
Kalau misalnya yang pertama dan kedua sudah clear,
Maka baru kita lihat pada saat bergerak aktif intensitasnya bagaimana.
Apa jangan-jangan terlalu berat?
Karena biasanya kalau kondisi-kondisi demikian.
Biasa melakukan intensitas terlalu berat.
Tanpa ada baby step.
Misalnya tidak biasa olahraga.
Langsung lari dalam jangka panjang.
Artinya dalam jarak yang jauh.
atau dalam jangka yang jauh
Waktu yang panjang lebih dari 1 jam.
Atau misalnya pada saat mengangkat beban.
Tidak beban yang ringan dulu.
Langsung main beban yang berat.
Atau bahkan tidak melakukan pemanasan juga berpengaruh.
Kalau misalnya pengobatannya sendiri.
Atau penyembuhannya sendiri.
Kalau memang klik.
Tidak ada penyakit.
Terus kemudian medical check up-nya baik.
Maka cukup hanya dengan beristirahat saja.
Artinya recovery yang baik.
Yaitu istirahat yang cukup.
Paling tidak 6 sampai 8 jam.
Minimal 7 jam lah pada saat waktu tidurnya.
Lalu kemudian nutrisi yang baik.
Meliputi gizi seimbang.
Dengan makronutrien dan mikronutrien yang lengkap.
Nah, kita ke pertanyaan terakhir nih, Dr. Grace.
Hari ini datang dari Twitter.
Dari @ppdwin.
Dokter, kalau kita olahraga di dalam ruangan.
Dengan menggunakan masker.
Itu bagaimana keamanannya?
Kemudian bagaimana penggunaan jenis masker.
Yang cocok untuk berolahraga?
Ya, berarti ini konteksnya adalah
Di tempat umum ya, dalam ruangan.
Karena kalau dalam rumah ya nggak perlu pakai masker.
Tapi kalau misalnya di tempat umum.
Maka pakai menggunakan masker tetap.
Physical distancing juga tetap.
Sebenarnya aman-aman saja.
Tapi yang dipastikan bahwa di dalam ruangan itu.
Terus kemudian apabila menggunakan AC.
Pastikan juga tingkat kelembapannya.
Diharapkan selalu kering.
Dan kalau bisa disarankan untuk menggunakan air purifier.
Lanjutkan dulu, dokter.
kalau ada yang ingin dikatakan
Pilihan jenis masker sendiri.
Sesuai standar WHO ya.
Kalau misalnya kita dalam kondisi sehat.
Kemudian juga usia di bawah 60 tahun.
Tidak memiliki penyakit penyerta.
Maka yang disarankan tetap menggunakan masker kain.
Jenis masker kainnya yang
Tetapi juga tetap dapat bernafas.
Misalnya bahan-bahan seperti bahan katun.
misalnya bahan bahan seperti bahan karantina
Dari tiga lapis bahan yang berbeda.
Nah, mungkin ini yang di dalam olahraga di dalam ruangan.
Ini maksudnya nge-gym kali, dokter.
Nah, itu kalau di gym itu seperti apa?
Ha, itu gimana, Dok, kalau di gym?
Ya, jadi memang kalau misalnya ada standar-standar.
Yang harus dilakukan pengelola gym juga.
Jadi kalau misalnya bagi membernya.
Misalnya salah satunya tetap menggunakan masker.
Kecuali.
Dengan intensitas yang berat tidak disarankan menggunakan masker.
Dan tetap physical distancing.
Namun dengan kondisi seperti saat ini,
Maka masih dalam latihan dengan intensitas yang sedang.
Dengan menggunakan masker.
Kemudian pada saat menggunakan alat bergantian.
Itu dipastikan alatnya sudah dibersihkan.
Nah, bagi pengelola sendiri memang harus memperhatikan tuh.
Karena menggunakan AC ya rata-rata biasanya.
Nah, itu bagaimana tingkat kelembapannya.
Sirkulasi udaranya begitu.
Oke.
Baik, berarti ada hal-hal yang harus diperhatikan juga ya.
Baik untuk pengelolanya untuk menyediakan tempat.
Dengan sirkulasi udara yang baik begitu ya.
Terima kasih, Dokter Grace.
Grace Joselini Corlesa sudah bergabung bersama kami.
Di Dokter Menjawab hari ini.
Sehat selalu, dokter.
Nah, bagi Anda yang kira-kira nih masih memiliki pertanyaan terkait COVID-19,
Anda bisa mengirimkan pertanyaan dengan mention akun Twitter kami.
Di @cnniddaily.
Atau komentari unggahan kami di laman Instagram.
@cnnindonesia TV.
Dengan menambahkan tagar.
Kami tunggu ya pertanyaannya.